Aku akan berjuang sampai titik darah penghabisan.
Pajajaran atau Sukamana yang akan binasa.
Putraku, gunakan pedang itu. Habisi mereka semua.
Supaya kejahatan di muka bumi ini binasa.
Celaka, Rai. Ia tidak bisa kita ingatkan kembali.
Sepertinya kita harus bersiap.
Di antara kita berempat, kita harus siap kehilangan nyawa.
Sebentar lagi, anak keturunan Siliwangi akan saling membunuh.
Kehancuran Pajajaran sudah di depan mata.
Aku
Kau
Aku
Aku

Aku
dan juga membuahnya
Aku tidak perlu mengejarnya.
Ada urusan yang lebih penting.
Yang harus aku selesaikan.
Untuk menyelamatkan keluargaku.
Dari perang saudara.
Peredaran darah Paman Wangsa Atmaja terhenti.
Aku harus segera melancarkan.
Kalau tidak, ia bisa mati.
Aku
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menang.
Aku
Kedasi.
Terima kasih.
Mengobatiku. Habisi mereka, putra.
Hancurkan Pajajaran.
Anak-anakku dalam
Bahaya. Aku harus bergegas.
Menyelamatkan mereka.
Kau sungguh keterlaluan, Rai.
Kau telah melukai yundamu sendiri.
Tidak ada yang salah, Raden.
Di dalam pertarungan.
Memang harus ada yang kalah.
Dan juga yang menang.
Aku tidak ingin.
Untuk melawan kebatilan.
Dan menjaga kehormatan Sukamana.
Dan demi menjaga kehormatan Sukamana.
Memberikan nyawaku sendiri.
Sungguh.
dan menjaga kehormatan
Santang, kau malah
Kerajaan musuh.
Mengampunimu. Aku.
Senang ini melihat anak Siliwangi saling membunuh.
Raka, Rai Surawisesa.
Mohon hentikan, Rai.
Sadarlah kalian. Kalian bisa membunuh Rai Kian Santang.
Aku mohon berhenti.
Sekarang waktunya, putraku.
Di mana keberadaan ibunda saat ini?
Aku mohon, Ibunda, datanglah.
Aku harap Ibunda berada di sini untuk menghentikan pertarungan ini.
Dan mencegah pertumpahan darah ini, Bunda.
Aku mohon datanglah, Ibunda.
Datanglah kemari, Ibunda.

Kalian berdua sudah menyelamatkanku.
Sama-sama, Gusti Prabu.
Sudah jadi kewajiban kami atuh.
Selaku orang Pajajaran.
Untuk menolong orang yang telah membantu Pajajaran.
Hatur nuhun pisan.
Ka maneh ngomongna tah ka Gusti Prabu.
Pipilueun wae atuh maneh mah cicing.
We atuh. Gimana keberadaan Gusti Prabu?
Sudah lebih baik.
Kalau gitu mah saya mau pamit.
Melanjutkan tugas lagi ya tuh.
Saya mau diajak.
Sok bilang heula ke Gusti Prabu kayaknya.
Bener Gusti Prabu.
Saya juga mau pamit.
Saya akan mencari Raden Kian Santang.
Yang lagi bertarung sama Raden.
Bisa meninggalkanku di sini sendirian.
Kekuatanku akan pulih sepenuhnya.
Rupanya kau di sana.
Habisi Kian Santang.
Aku akan menang.
engkau adalah puteraku
Siapa kau? Aku.
Ayahanda. Engkau adalah putraku.
Aku